Terima kasih banyak atas bantuannya.
Salam hormat tabib.
Saya akan sampaikan ke Gusti Prabu.
Semoga Gusti Kentring Manik.
Bisa sembuh dari racun.
Ya Allah, Selasi.
Selasina, kamu tidak apa-apa?
Aku tiup ya, biar gak terasa sakit ya.
Terima kasih, Nyai.
Nyai baik sekali.
Kamu boleh panggil aku ibu.
Ada yang cantik di sini. Ulah buru-buru.
Atuh Neng Geulis, emangnya kalian mau ke mana? Sini.
Temanin Akang sebentar? Hei, jangan ganggu kami.
Pergi kalian cepat.
Jangan bikin mereka marah udah.
Kenapa, Bu? Emang takut?
Ibu kan jago silat.
Pasti bisa melawan mereka.
Selasi, apa maksud kamu?
Ibu lupa ya?
Kalau ibu jago silat.
Sebaiknya.
Sebenarnya, kami bisa dengan mudah menangkap.
Tetapi kami ingin bermain-main dulu dengan.
Dia bukan orang sembarangan.
Iya Selasi, alhamdulillah ibu gak apa-apa.
Ayo kita pergi dari sini.
Matahari sebentar lagi terbenam. Kenapa orang itu belum juga tiba?
Lihatlah Kisanak, orang yang kau bela tidak akan datang.
Dia adalah seorang pembunuh dan penipu. Kau sudah tertipu oleh wajah polosnya.
Jagat Dewa Batara, apa yang terjadi dengan orang itu?
Aku percaya dia tidak akan berbohong. Tetapi kenapa dia belum juga tiba?
Kalau sampai matahari terbenam dia belum datang juga, kau harus menggantikannya.
Kau harus menyerahkan dirimu tanpa perlawanan.
Tidak, Bu, aku tidak sengaja membunuhnya, Bu. Maafkan aku, Bu.
Sekarang Ibu izinkan aku, Bu.
Untuk kembali ke rumah tabib itu, Bu.
Aku harus mempertanggungjawabkan kesalahanku, Bu.
Kamu tidak boleh pergi sendiri. Biarkan ibu yang mempertanggungjawabkannya.
Tidak bisa, Bu. Aku yang harus menjalankan hukuman itu, Bu.
Ibu harus tetap hidup, Bu. Ibu harus tetap hidup, Bu.
Siapa kau?

Sepertinya kita istirahat dulu di kampung ini. Sekalian kita menunggu sholat maghrib, Paman.
Betul atuh Raden. Sekalian paman teh udah lapar nih, pengen makan.
Euleuh, makan anu diurus teh.
Ayo kita bantu Barna.
Astagfirullahaladzim, ada apa ini?
Paman, ada apa ini, Paman?
Ada orang jahat Kisanak, dia mau menyerang penduduk desa ini.
Di sana tempatnya.
Paman. Ya, Raden.
Sepertinya tidak beres. Ayo, Paman.
Lepaskan aku!
Aku akan menang.
Aku
Siapa?
Pemuda itu, Bu. Kian Santang.
Siapa pemuda itu, Bu? Kian Santang.
Benar, Mahesa. Memang aku. Hentikan perbuatanmu.
Beraninya kau muncul di hadapanku.
Aku tidak boleh mencelakai penduduk. Sebaiknya aku menggunakan jurus Suket Kalanjana.